2 pekan jelang Hari Raya Idul Fitri, sejumlah warga sudah terlihat antre untuk melakukan penukaran uang di area Masjid Istiqlal Jakarta Pusat pada Selasa siang.
Penukaran uang kali ini dapat dilakukan langsung di tempat tanpa mendaftar terlebih dahulu.
Setiap warga hanya diperbolehkan untuk menukar uang baru paling banyak Rp3.800.000 per transaksi penukaran.
Warga mengaku sengaja menukar uang pecahan baru untuk dibagi-bagikan kepada sanak keluarga mereka pada Hari Raya Idul Fitri nanti.
Warga rela menunggu dan mengantre panjang hingga berpanas-panasan demi menukarkan uang pecahan baru di halaman Pasar Minulyo Pacitan pada Selasa pagi.
Warga yang ingin menukarkan uang sesuai permintaan mereka harus sudah mendaftar dahulu secara online.
Namun untuk warga yang datang langsung tanpa mendaftar terlebih dahulu dibatasi hanya 3,8 juta rupiah per orangnya.
Rata-rata warga menukarkan uang dengan pecahan lebih kecil seperti pecahan 5.000, 10.000, 20.000, dan Rp2.000.
Bank Indonesia menyediakan uang senilai Rp1,1 miliar.
Uang tersebut langsung ludes ditukar warga dalam kurun waktu kurang dari 2 jam.
Tim Liputan CNN Indonesia.